Jadi kau memilih tempat ini.
Sebagai tempat kematian.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Ini pasti ulah Kian Santang.
Aku tidak akan membiarkannya.
wselamat datang ke quemimana
bagaimana obat dua an yang berlanjutan jetzt

Dia bisa menahan ajian tapak ledek. Ternyata kekuatannya lumayan dahsyat.
Ya Allah, dia sangat tangguh. Aku harus mengalahkannya.
Astagfirullahalazim. Ini tidak boleh dibiarkan. Aku harus memancingnya bertarung di tempat lain.
Supaya tidak banyak jatuh korban. Kalau diteruskan di sini, entah berapa banyak lagi prajurit yang akan.
Terluka. Mau lari ke mana kau?
Aku tidak lari ke mana-mana, Paman. Aku hanya mencari tempat yang
Lapang agar prajurit tidak ada yang terluka. Banyak alasan.
Akhirnya kita bertemu, Siliwangi. Aku akan memberikanmu kehormatan untuk mati di tanganku.
Kehormatan itu akan aku berikan kepadamu. Maju.
Aku tidak bisa menggunakan kesaktianku. Lalu bagaimana aku bisa mengalahkannya? Menyerahlah kau.
jika begini terus aku bisa kalah sudah kutang sebaiknya kau menyerah saja ayo lah aku
hanya itu saja kesaktian
ilmu apa itu
Paman, tunggu, Paman.
Ada apa ini? Kenapa kalian ketakutan semuanya?
Keadaan dalam menakutkan.
Kami semua harus pergi dari sini.
Apa ada yang mengancam keselamatan kalian?
Pasukan Jamparing menyerang Pajajaran.
Pasukan Jemparing menyerang desa-desa perbatasan Pajajaran.
Kami harus pergi dari sini.
Kami tidak mau menerima murka mereka.
Baik, Paman.
Kita harus segera kembali ke Pajajaran.
Kita harus segera ke sana.
Aduh.
Aku harus memancingnya pergi dari sini secepat mungkin.
Kita hentikan saja pertarungannya.
Kalau kau menyerang padaku.
Baru aku akan berhenti.
Sudah kukatakan, Paman.
Aku tidak mau banyak korban yang berjatuhan.
Jangan pikir aku akan melepaskanmu.
Jadi kau memilih tempat ini.
Sebagai tempat kematian.
Kau pikir bisa mengalahkan aku dengan jurus seperti ini?
Hanya segitu kemampuanmu.
Keluarkan semua ajian andalanmu.
Aku harus menggunakan pedang.